Kepolisian Polda Metro Jaya resmi melimpahkan kasus pembunuhan disertai mutilasi oleh tersangka Kusmayadi alias Agus kepada Polres Tangerang dan Polsek Cikupa.
Sudah ada 18 saksi dan satu tersangka yang diperiksa.
Selain tersangka utama, polisi juga masih menahan saksi kunci.
Saksi kunci atas nama Erik yang merupakan rekan tersangka masih dalam pemeriksaan lebih lanjut.